Menko Polhukam Wiranto menegaskan tidak akan ragu-ragu menindak tegas oknum yang berupaya mendelegitimasi penyelenggara pemilu.
Karena penyelenggara pemilu telah bersungguh-sungguh menyukseskan pemilu bahkan hingga memakan korban.
Di awal bulan Ramadan, Menko Polhukam Wiranto menggelar rapat koordinasi terbatas.
Bersama dengan Mendagri Cahyokumolo, Menkominfo Rudiantara, dan Wakapolri Komjen Pol Ari Dono Sukmanto.
Di kantor Kemenko Maritim pada Senin pagi.
Menurut Wiranto, pemilu serentak 2019 yang tergolong terbesar dan tersulit di dunia telah berjalan damai dan sukses.
Pemilu ini pun mendapatkan perhatian dan apresiasi dari negara-negara di dunia.
Wiranto meminta sejumlah pihak untuk berhenti berupaya memecah belah persatuan.
Mendelegitimasi lembaga pemerintahan, menyebarkan fitnah, serta ujaran kebencian.
Aparat akan ragu-ragu lagi, ya, tidak akan ragu-ragu lagi untuk menindak tegas.
Siapa pun, ya, menindak tegas siapa pun yang nyata-nyata melawan hukum.
Yang bertujuan untuk mendelegitimasi penyelenggara pemilu.
Yang sementara ini sedang melaksanakan tugasnya dengan sungguh-sungguh.
Untuk menuntaskan perhitungan suara.
Bahkan telah menimbulkan korban ratusan petugasnya sebagai pahlawan demokrasi.